Saudara, tebing setinggi 10 meter longsor dan menutup badan Jalan Raya Nasional Sukabumi Bogor.
Akibatnya, arus lalu lintas dialihkan ke jalur alternatif.
Akibat diguyur hujan deras, tebing setinggi 10 meter di Kecamatan Parungkuda, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat longsor.
Material longsor menutup badan Jalan Raya Nasional Sukabumi Bogor.
Akibatnya jalan tidak bisa dilalui baik oleh kendaraan roda 2 maupun roda 4.
Pembersihan material longsor dilakukan secara manual dibantu satu unit alat berat dari Kementerian PUPR.